Saya Basuki Cahayapurnama mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1437 Hijriah.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia yang merayakan, khususnya warga DKI, dan tentu saja pemirsa CNN Indonesia.